Dan juga minal kabair.
Dosa-dosa yang termasuk dosa-dosa besar adalah
Melawan kepada orang tua.
Itu termasuk adalah dosa-dosa yang besar.
Nah ya, semoga kita dijauhkan oleh Allah dari melawan kepada orang tua.
Apakah Mas Akam pernah melawan sama orang tua? Pernah.
Ras juga manusia, teman-teman.
Tidak luput dari salah.
Kadang karena beda pendapat atau karena emosi.
Akhirnya ya sedikit naik gitu nadanya.
Sedikit mental terhadap orang tua.
Akhirnya membuat orang tua menangis.
Dan saya sadari itu adalah perilaku.
Apa ya, sangat tidak terpuji.
Yang dosanya ya dosa-dosa besar.
Walaupun yang orang tua ketika kita minta maaf.
Saya banyak salah.
Orang tua tuh pasti bilang.
Kalau orang tua sama anak.
Sebelum anak minta maaf.
Orang tua sudah memaafkan.
Orang tua pasti gitu.
Tapi ya kalau kita nggak minta maaf.
Selamanya dosanya akan tetap mengalir.
Ya, makin besar, makin besar.
Makin nggak enak hidup kita nanti.
Gara-gara tidak ada ridho dari orang tua.
Dan juga cara menghapus dosa-dosa besar.
Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi.
Allah ini maha pengampun, teman-teman. Maghfiratuhu awsa'u min dzunubina.
Pengampunan Allah itu lebih luas daripada.
Apa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam?
Berbakti kepada kedua orang tua.
Membuat bangga dan membuat bahagia.
Hati kedua orang tua. Kafarah.
Menghapus dosa-dosa besar.
Yang telah kita lakukan.
Itu salah satu cara.
Untuk menghapus dosa-dosa kita.
Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dengan cara berkhidmah kepada orang tua.
Jangan tinggalkan orang tua. Ya.
Salah satu cara.
Ya sebenarnya nggak gampang.
Tapi kalau kita punya keinginan.
Allah akan buka hati kita.
Allah akan kasih kita hidayah.
Sehingga kita bisa menjadi anak yang berbakti.
Metode kedua.
Kita tidak sadar ya, teman-teman.
Sering mengumbar aurat.
Senang dengan kemaksiatan.
Saya sendiri pun tidak sadar ya.
Ini nasihat untuk saya pribadi.
Itu yang menyebabkan.
Itu yang menyebabkan musibah ya.
Karma memang ada.
Ketika kita menanam kebaikan,
Kepada sesama manusia.
Ataupun kepada Allah.
Kita juga akan memetik kebaikan.
Kalau kita menanam kejahatan.
Atau kepada Allah.
Kita juga akan memetik yang namanya.
Akan jauh dari keberkahan.
Nggak akan berkah.
Bahkan saya rasa.
Di seluruh dunia sekarang.
Lagi mengalami krisis ini.
Apalagi saat ini ya.
Hampir 2 tahun.
Ini gara-gara apa?
Perilaku manusia sendiri.
Ketika punya hal-hal apa.
Ketika punya apa?
Dipamerkan di TikTok.
Orang kaya mah bebas gitu kan.
Akhirnya membuat hati.
Akhirnya orang yang tidak punya pun.
Dan mengorbankan segalanya.
Mengorbankan orang tua.
Ya. Sawah yang hanya sepetak.
Gara-gara ingin mengejar yang namanya audiens.
Saya itu dulu ya.
Di desa saya ini.
Alhamdulillah sampai sekarang.
Masih adatnya itu.
Kalau ada orang baru.
Itu siapa itu?
Ada orang di pinggir jalan.
Ini bukan patung gitu kan.
Sekarang ini di desa.
Sudah banyak orang yang sudah gampang.
Untuk membuka aurat.
Sudah masuk, teman-teman. Iya.
Ya, bisa dilihat dah semuanya.
Lekuk tubuhnya gitu.
Dan jangan pernah putus asa.
Dosanya sebesar apa pun.
Pengampunan Allah lebih luas.
Dan lebih besar daripada dosa-dosa kita.